Ketum Golkar Airlangga Hartarto mengklaim Presiden Joko Widodo telah nyaman dengan partainya.
Airlangga mengklaim Jokowi dengan Partai Golkar telah rapat, bahkan telah sejalan beriringan.
Bahkan sejumlah iklan partainya menggambarkan kedekatan dengan Presiden Jokowi.
Ketum Golkar itu juga menyebut Jokowi telah nyaman dengan partai berlambang beringin ini.
Saat ini Golkar memang tergabung dalam pemerintahan Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Sejumlah kadernya mengisi kursi menteri di dalam Kabinet Indonesia Maju.